Ribuan jemaah Aboge atau Alif Rabu Wage di Purbalingga, Jawa Tengah.
Menggelar salat Idul Fitri pada Jumat pagi.
Sholat Id dilaksanakan di Masjid Raden Said Kuning, Desa Onje.
Jemaah Aboge menetapkan Idul Fitri berdasarkan penanggalan Jawa.
Salat Idul Fitri Jamaah Aboge ini dipimpin oleh imam.
Yang merupakan keturunan Raden Said Kuning.
Dalam khotbahnya, pemimpin Aboge di Desa Onje meminta jemaah saling menghormati perbedaan.
Jemaah Aboge memiliki cara sendiri untuk menetapkan Idul Fitri.